Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita semuanya.
Pertama-tama kita semuanya mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya.
Kepada KPU, Bawaslu, DKPP,
Sehingga proses
Pesta demokrasi Pileg dan Pilpres.
Tadi pagi telah berjalan.
Jujur dan adil.
Terima kasih juga kita sampaikan.
Kepada TNI dan Polri.
Yang telah mengamankan.
Keamanan dan ketertiban.
Bisa berjalan dengan baik.
Dari indikasi exit poll.
Tadi sudah kita lihat semuanya.
Tetapi kita harus bersabar.
Harus bersabar menunggu.
Penghitungan dari KPU secara resmi.
Marilah kita kembali bersatu.
Sebagai saudara sebangsa dan setanah air.
Setelah Pileg dan Pilpres ini.
Menjalin dan merawat.
Persatuan, kerukunan kita dan.
Persaudaraan kita sebagai
Saudara sebangsa dan setanah air.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.